Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newscast.
Lembaga Pemasyarakatan Nusa Kambangan siap menampung terpidana kasus korupsi Bank Bali Joko Chandra.
Jika publik khawatir ada fasilitas mewah di penjara Lapas Cipinang ataupun Sukamiskin.
Kepala Kantor Wilayah Kementerian Hukum dan Hak Asasi Manusia Provinsi Jawa Tengah Priyadi mengatakan,
Masih banyak sel kosong di Lapas Nusa Kambangan.
Jadi, Lapas Nusa Kambangan siap bila Joko Chandra ditahan di Nusa Kambangan.
Nusa Kambangan sendiri dikenal sebagai tempat lapas untuk para napi yang melakukan kasus kejahatan besar.
Tak terkecuali kasus narkotika dan terorisme.